Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Gara-gara penyakit kambuh.
Satu keluarga di Kabupaten Mojokerto.
Mengalami luka parah setelah dibacok.
Tetangganya yang mengalami gangguan jiwa.
Pelaku kini diamankan petugas kepolisian.
Pembacokan terjadi di Desa Sedati.
Kecamatan Ngoro, Mojokerto, Minggu petang.
Empat korban yang mengalami luka parah.
Langsung dilarikan ke rumah sakit setempat.
Keempat korban yang masih satu keluarga ini.
Adalah ayah, ibu, dan dua orang anaknya.
Yuwono dan Mutmainah.
Serta dua anaknya, Dini Irianti dan Silvi.
Akibat pembacokan tersebut.
Ketiga korban mengalami luka di tangan dan punggung.
Sedangkan Mutmainah mengalami luka parah di kepala.
Terkena sabetan pedang yang dibawa oleh pelaku.
Yang bernama Agus Hadianto.
Yang dikenal oleh warga.
Mengalami gangguan jiwa.
Peristiwa ini terjadi saat pelaku baru saja membeli rokok.
Usai dari toko, pelaku tiba-tiba masuk.
Rumah keempat korban.
Yang sedang makan.
Tak sangka pelaku langsung membacok Silvi.
Dan mengenai punggung.
Selanjutnya, pelaku membacok Dini.
Dan dua korban lainnya yang bermaksud melerai.
Justru terkena bacokan pedang di kepala dan tangan.
Semua dini.
Lari-lari pulang lewat pintu belakang.
Diburu akhirnya kena juga.
Terus ada ibunya.
Akhirnya ibunya kan melarai.
Ibunya akhirnya yang jadi korban itu.
Melihat kejadian ini.
Warga yang datang langsung menangkap pelaku.
Dan membawanya ke Polsek Ngoro.
Dari pemeriksaan polisi.
Pelaku mengamuk karena kehabisan obat sakit jiwa.
Diketahui sebelumnya bahwa pelaku.
Memang pernah menjalani pengobatan.
Di Rumah Sakit Jiwa Lawang, Malang.
Tidak ingin tersangka mengamuk lagi.
Polisi langsung mengamankannya.
Ke dalam sel tahanan.
Selanjutnya dibantu aparat desa.
Pelaku akhirnya dibawa ke Rumah Sakit Jiwa Lawang Malang.
Untuk kembali mendapatkan pengobatan.
Agung Wibowo, Mojokerto.